Dengan segala hormat kami silakan.
Saudara-saudara sekalian, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian yang saya hormati.
Sebagai insan yang bertakwa, marilah kita tidak henti-hentinya.
Masih diberi kesehatan dapat berkumpul.
Menghormati Nuzul Quran dan buka puasa bersama.
Dengan keluarga besar Partai Golkar.
Pada hari ini, hari ke-18 Ramadan.
Mas Gibran Rakabuming Raka.
Beserta Ibu Yani Airlangga.
Yang tidak saya sebut.
Tanpa mengurangi rasa hormat saya.
Terima kasih atas undangan ini.
Peran Partai Golongan Karya.
Daerah-daerah yang belum sempat saya datangi dan belum sempat saya kunjungi dalam kampanye pemilu yang baru saja lewat.
Begitu banyak negara yang memperhatikan kita, melihat sejarah kita, dan melihat bahwa kita sekarang diakui sebagai.
Demokrasi ketiga terbesar di dunia ini.
Ini saya kira perlu kita ingat terus bahwa kita negara yang sangat besar.
Negara yang begitu banyak ke perbedaannya, kemajemukannya, perbedaannya begitu banyak.
Banyak suku, banyak agama, banyak bahasa, tetapi kita berhasil bersatu melalui tantangan-tantangan yang sangat besar.
Kita menghadapi krisis-krisis bersama dan kita mampu mengatasi krisis-krisis tersebut.
Dari sejak kita proklamasikan kemerdekaan kita, melaksanakan perang kemerdekaan yang sangat
Berat, seterusnya tidak luput dari begitu banyak tantangan, ancaman.
Dan kunci keberhasilan itu adalah akhirnya adalah kearifan, wisdom para pemimpin, wisdom para elit.
Kita bertekad melaksanakan, meneruskan, melanjutkan program-program yang sudah baik, sudah kokoh.
Kita berpendapat bahwa setiap presiden melakukan penambahan landasan kuat.
Kita mengakui semua presiden sebelum kita.
Kita menghormati semua pemimpin kita.
Kita menyadari semua pemimpin adalah manusia dengan kelebihan dan kekurangannya.
Kami pun, Prabowo dan Gibran juga mengakui kami manusia biasa.
Untuk itu kami sangat memerlukan dukungan, bantuan, masukan, nasihat.
Terus menerus kami membuka diri.
Kami ingin suatu suasana kepemimpinan yang rukun, kepemimpinan yang kolegial.
Terdiri oleh para sahabat.
Sehingga kita bisa terbuka.
Saya mohon keluarga besar golongan karya terus bersama kita.
Mari kita menatap masa depan dengan baik.
Kita membangun negara ini.
Kita meneruskan yang sudah baik.
Kita mengisi yang belum sempurna.
Kita harus meningkatkan efisiensi pemerintahan.
Kita harus mengurangi kebocoran.
Kita harus.
kita harus terus mencapai kebocoran
Kita berjuang untuk menghilangkan kemiskinan dan kelaparan.
Dengan semua program yang sudah ada.
Kita sangat percaya dan sangat optimis menghadapi masa depan.
Saya kira itu saja yang ingin saya sampaikan pada kesempatan hari ini.
Semoga ibadah puasa kita diterima oleh Allah SWT dengan sebaik-baiknya. Dan sekali lagi saya berterima kasih kepada Partai Golongan Karya.